Sementara itu mantan juru bicara Front Pembela Islam Munarman akan mengajukan permohonan pra peradilan.
Ke Pengadilan Negeri Denpasar atas kasus dugaan penyebaran fitnah terhadap petugas keamanan adat di Bali.
Pihaknya menilai penetapan statusnya sebagai tersangka tidak berdasarkan undang-undang.
Karena tidak validnya dua alat bukti dari kepolisian.
Selain itu, Munarman mempersoalkan tempat terjadinya tindak pidana, yakni di ibu kota.
Sedangkan ia dilaporkan oleh tokoh adat di Bali.
Lalu lokusnya, tempatnya itu ada di Palmerah, Jakarta Barat.
Disidiknya di Jakarta Barat, di Palmerah, terus disidiknya di Bali, itu Denpasar.
Lokusnya sudah menyalahi.
Kedua, alat-alat bukti untuk menjadikan tersangka itu kami anggap prematur.
Dan untuk itu ada dua persepsi yang berbeda.
Cukup, kita mengatakan tidak cukup.